Gue jauh-jauh datang ke sini buat lo.
Jangan tidur terus.
Pasti semuanya gak akan kayak gini.
Kok jadi kayak gini sih?
Gue jauh-jauh datang ke sini buat lo.
Jangan tidur terus.
Pasti semuanya gak akan kayak gini.
Kok kita malah berhenti sih?
Katanya mau kerja kelompok.
Iya, soalnya gue harus.
Soalnya kayaknya kempes.
Ya. Ya bisa di tempat lain kali.
Di sini gelap banget.
Udah gak apa-apa Yas.
Lo tenang aja.
Kan ada gua di sini.
Gue bakal jagain.
Yaudah, gue turun dulu ya.
Dan lo pasti bakal terpesona sama gue.

Kalau tidak bisa diizinkan hari ini, kamu jangan maksa, kan bisa besok.
Maaf, apa di sini ada yang bernama Roman?